Banjir di sejumlah titik mulai surut, namun belum berarti masalah selesai.
Sampah dan juga lumpur sisa banjir menjadi pekerjaan yang harus dihadapi oleh warga di hari keempat pasca banjir.
Sudah 2 hari Kartini membersihkan rumahnya di RW 4 Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Hingga Sabtu siang, pekerjaannya tak kunjung usai.
Sisa lumpur masih menempel di lantai rumahnya.
Begitu pula dengan barang-barang tersisa.
Masih belum semua bisa dibereskan.
Padahal tak banyak barang yang bisa.
Ia selamatkan selain surat-surat berharga serta beberapa potong pakaian.
Ijazah. Ini tadinya celentang di situ, Pak. Ini semua ini tengkurap atas buat bawah, bawah juga ke atas. Nih, tangga. Mas. Sampai sini nih. Oh, air sampai situ ya. Ya, semua bersih-bersih semuanya sih sulit dah. Air, terutama ya air sama lampu. Kalau masalah kalau ada air kan kita cepet bersih-bersihnya.
Oh, jadi ini air belum ada juga ya, Bu ya?
Air sih udah nyala, cuman kan saya masih belum, penerangannya belum ada.
Konslet ininya masih belum bisa ngerapihin semua.
Kondisi yang belum memungkinkan untuk kembali ke rumah membuat Kartini dan 900 orang lainnya.
Masih harus menginap di posko pengungsi Masjid Universitas Borobudur.
Sementara untuk membersihkan ratusan kilogram sampah dan lumpur di sekitar jalan,
Warga bahu-membahu dengan petugas dari Dinas Lingkungan Hidup DKI.
Pemadam Kebakaran, dan kepolisian di Cipinang Melayu.
Upaya yang sama juga dilakukan warga bersama sejumlah petugas gabungan di Komplek Polri Pondok Karya.
Kelurahan Pela Mampang, Jakarta Selatan.
Pembersihan sampah juga bertujuan untuk mengantisipasi banjir kembali terjadi.
Mengingat BMKG memprediksi hujan masih akan turun.
Justru itu karena ini mau hujan lagi, jadi sampah-sampah yang ada di pinggir jalan.
Maupun sampah-sampah yang ada di rumah warga cepat kita bersihkan, kita angkat.
Sehingga tidak menghambat atau menutupi saluran air, juga nanti ketika hujan tidak menyebar ke mana-mana.
Kemudian yang perlu kita siapkan juga anggota beserta.

TNI beserta Basarnas, beserta BPPD, kita sudah siapkan posko untuk pengungsi.
Juga siapkan perahu karet untuk evakuasi.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB mencatat banjir yang melanda Jabodetabek dan Banten.
Secara bersamaan sejak 1 Januari 2020 membuat 173 ribu orang mengungsi dan 53 orang meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.